BRI Pegadaian dan Permodalan Nasional Madani meluncurkan program sinergi budaya bernama Brigade Madani.
Tiga badan usaha milik negara yang tergabung dalam holding Ultramikro menargetkan pertambahan 55 juta nasabah baru hingga akhir 2020.
Brigade Madani diharapkan mampu menjemput langsung nasabah dengan segmen pelaku usaha ultramikro dan UMKM.
Bertempat di Brilliant Stadium Jakarta, Jumat 11 Maret 2022.
Tiga holding ultramikro yaitu BRI, Pegadaian, dan Permodalan Nasional Madani meluncurkan tim sinergi budaya.
Tim yang dinamakan Brigade Madani merupakan tim lapangan yang ditugaskan menjaring nasabah baru.
Kick off aktivasi program Brigade Madani dilakukan langsung oleh Direktur Utama BRI Sunarso.
Kita nggak boleh duduk di kantor, ya. Kita harus menjemput bola, datang ke sentra-sentra usaha ultramikro itu sendiri.
Strateginya itu menjemput bola.
Dan kemudian untuk itu diperlukan perilaku juga, perilaku kolektif yang efektif untuk mencapai target dan mengimplementasikan strategi itu.
brigade madani merupakan akronim dari bri untuk suku kata bri pegadaian untuk gade dan pnm untuk kata madani
Merupakan akronim dari BRI untuk suku kata BRI, Pegadaian untuk Gade, dan PNM untuk kata Madani.
Brigade Madani adalah ujung tombak holding untuk menjaring calon nasabah baru yang ditargetkan sebanyak 55 juta hingga
2024. Alhamdulillah dengan adanya kita ultra holding ultra mikro ini, langkah itu lebih ringan.
Kalau orang bilang berat sama dijinjing, apalah itu, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.
Kalau kami berkolaborasi tiga ini, saya yakin tidak.
Ada yang susah untuk dicapai.
Kick off atau aktivasi sinergi budaya Brigade Madani mengusung enam hal.
Pertama, serbu, yaitu nilai kepercayaan untuk mencapai target.
Kedua, latihan gabungan atau latgab, yaitu peningkatan potensi dan kapabilitas internal.
Ketiga, layanan gabungan atau lengkap, yaitu harmonisasi produk, layanan, dan pemasaran.
Keempat, Trinoswan Korsa atau tiga hal yang tidak boleh dilakukan.
Dan bekerja sesuai standar.
Kelima, Sherlock atau sesuai resources lokal.
Keenam, Posko Senyum atau Sentra Layanan Ultramikro.
Dengan kekuatan holding BRI yang sudah demikian besar, infrastruktur juga demikian besar.
Ada percepatan modernisasi kami di peserta paling bungsu di PNM.
Mungkin juga ada transformasi tambahan di Pegadaian, daya dorong kami, pencapaian kami insya Allah bisa semakin cepat.
Untuk mencapai target, holding ultramikro memperkuat strategi.
Di antaranya mempersiapkan 1.000 sentra layanan ultramikro atau Senyum, 500 ribu referral, serta akuisisi 60 ribu anggota kelompok agen.
Jadi tim ini, gabungan ini, Brigade Madani ini berangkat berjuang dari Posko Senyum.
Pulang berjuang membawa kemenangan kembali ke Posko Senyum.
berjuang untuk apa
Berjuang untuk apa?
Papa.
Berjuang.
Untuk menyebarkan pemberdayaan dan pertumbuhan ekonomi kerakyatan.
Aktivasi sinergi budaya holding ultramikro selaras dengan budaya akhlak Kementerian BUMN.
Dengan adanya program sinergi ini, pelaku usaha kecil dan menengah dapat meningkatkan kegiatan ekonomi yang berujung pada perkuatan ekonomi nasional.
berjuang untuk apa
berjuang untuk apa
berjuang untuk apa